Cuaca ekstrim di Kabupaten Bungo, Jambi pada Jumat lalu membuat seorang perempuan yang sedang melintas terombang-ambing di jembatan gantung di Desa Teluk Pandak.
Sebelum akhirnya ia jatuh dan juga terbawa arus Sungai Batang Tebo.
Peristiwa jatuhnya korban ini sempat terekam kamera video warga dan viral di media sosial.
Korban akhirnya ditemukan meninggal dunia pada Minggu siang.
Seorang perempuan yang diketahui bernama Zahra jatuh dari jembatan gantung di Kabupaten Bungo, Jambi pada Jumat petang lalu.
Saat itu Zahra alias Sarah hendak pulang setelah dari kebun.
Saat melewati jembatan gantung itu, angin bertiup kencang dan ia pun terjatuh.
Korban lain yang turut jatuh adalah Dahyat yang juga melintas di jembatan itu dengan mengendarai sepeda motor.
Namun Dahyat berhasil selamat setelah bergantung di jembatan hingga angin mereda.
Zahra akhirnya ditemukan telah meninggal dunia.
Pada Minggu sekitar pukul 13.00 waktu Indonesia Barat setelah tim gabungan Basarnas Kabupaten Bungo, TNI, Polri, dan warga melakukan upaya pencarian di lokasi jatuhnya korban.
Sepeda motor Dahyat pun juga berhasil ditemukan oleh warga tak jauh dari pinggir sungai.
Korban ditemukan sejauh sekitar 2 km.
Pada pukul Dalam keadaan meninggal dunia.
usai ditemukan jenazah zahra kemudian dibawa ke jembatan gantung
Dibawa ke rumah duka untuk disemayamkan dan dikebumikan di tempat pemakaman umum.
Tim SAR mengimbau kepada warga agar berhati-hati bila melintas di jembatan gantung.
Terutama jika hembusan angin cukup kencang di kawasan tersebut.